Kita beralih ke informasi lainnya, ada seorang anggota TNI prajurit 1 Ida Bagus Putu.
Dari Yonif 403 Satgas Pamtas tewas pada Selasa pagi ditembak kelompok bersenjata.
Saat proses evakuasi jenazah tenaga kesehatan Gabriela Meilani.
Di Distrik Kiwirok, Kabupaten Pegunungan Bintang, Papua.
Kedua korban pun langsung dievakuasi ke Jayapura dengan menggunakan helikopter milik TNI Angkatan Darat.
Isak tangis keluarga Gabriela Meilani, tenaga kesehatan Puskesmas Kiwirok,
Yang tewas di tangan kelompok bersenjata tidak bisa terbendung.
Saat jenazah almarhumah tiba di Makodam 17 Cendrawasih pada Selasa pagi.
Dalam proses evakuasi jenazah Gabriela,
Satu anggota TNI Angkatan Darat dari Satgas Pamtas Yonif 402.
Yang ikut mengawal proses evakuasi jenazah.
Harus gugur tertembak.
Kelompok bersenjata.
Jenazah Suster Gabriela Melani yang dilaksanakan dari tadi pagi.
Dalam pelaksanaan evakuasi tersebut dapat disampaikan bahwasannya ada anggota TNI.
Yang berupaya melaksanakan pengamanan di daerah Distrik Kiwirok, khususnya di Bandara Kiwi.
Dalam pelaksanaan proses pengamanan tersebut.
Anggota kita gugur terkait dengan pelaksanaan kontak tembak dengan KST.